Serangan beruntun oleh kelompok bersenjata yang terjadi di Papua dan Papua Barat semakin menjadi-jadi dan terus berulang.
Pemerintah seolah tak berdaya menyelesaikan persoalan gangguan keamanan yang dilakukan kelompok bersenjata.
Pejabat negeri ini perlu duduk bersama mencari jalan keluar menumpas rentetan teror yang dilancarkan kelompok bersenjata Papua.
Untuk membahas yang lebih dalam sudah bergabung melalui sambungan Zoom Wawan Purwanto, Deputi 7 Badan Intelijen Negara.
Selamat sore, Pak Wawan.
Selamat sore, Mbak.
Dan Yoris Raweyai, anggota DPD RI asal Papua. Selamat sore, Pak Yoris.
Selamat sore Rifana, apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Saya mau ke pemerintah terlebih dahulu, nanti baru saya ke Pak Yoris.
Pak Wawan, serangan beruntun oleh KKB, kelompok bersenjata yang terjadi di Papua dan Papua Barat, ini memang sulit dideteksi oleh BIN, Pak?
Ya, semuanya berlangsung ya. Kita juga pendekatan tidak hanya sekedar pendekatan keamanan.
Tapi juga pendekatan.
Sisi dialog, kemudian juga pendekatan kemanusiaan, pendekatan pembangunan.
Sehingga kita berjalan beriring dan kita juga melakukan penegakan hukum. Ya.
Sehingga ini berjalan dan berbagai peristiwa sebelumnya juga sebagian sudah dilakukan penangkapan dari penyerangan-penyerangan terdahulu.
Dan semuanya memang terus berjalan, jadi proses hukum yang sudah bagi yang sudah tertangkap tetap dilakukan.
Kemudian bagi yang kemudian ada peristiwa-peristiwa selanjutnya dari penyerangan selanjutnya juga terus dilakukan upaya upaya penegakan.
Jadi proses tidak berhenti dan kita tetap menunggu proses ini sampai tuntas, termasuk pengamanan selanjutnya, yaitu kepada petugas di lapangan.
Sebetulnya penyerangan terhadap petugas-petugas kesehatan ini sebuah pelanggaran berat ya. Karena di mana
Di mana pasti akan memberikan penyembuhan kepada siapa pun yang sedang mengalami satu penderitaan.
Ini serangan ini termasuk serangan yang biadab dan pelanggaran HAM.
Serangan ini biadab dan melanggar HAM, tapi serangan ini terus terjadi.
Pak Wawan, apakah dengan pola serangan yang beruntun ini menunjukkan lemahnya penjagaan
Keamanan yang dilakukan oleh TNI Polri.
Dan gagal dideteksi oleh BIN, Pak Wawan?
Kita terus melakukan upaya-upaya.
Di sana memang.
Lokasinya begitu luas dan.
Tempatnya berpencar-pencar sehingga.
Kita tetap melakukan upaya-upaya.
Penyisiran dan masing-masing juga.
Selalu melakukan koordinasi.
Lapangan dan juga selalu berkomunikasi.
Keamanan setempat, yaitu.
Dari jajaran Polda.
Maupun juga dari Kodam.
Dan jajaran di bawahnya, dan di sana.
Ada Pangkogab Wilhan.
Dan semuanya.
Bersinergi dan kita karena.
Tadi yang saya bilang bukan hanya dari sisi
Pendekatan keamanan, tapi juga.
Pendekatan kesejahteraan, pembangunan.
Serta juga dialog.
Ini yang terus kita lakukan, tapi.
Penegakan hukum tetap dilakukan. Dan ini sinergi ya.
Semua sedang berlangsung, Pak.
Untuk bisa lakukan.
Pengamanan ini sehingga komunikasi.
Dengan para pihak yang.
Petugas-petugas di lapangan.
Tenaga kesehatan. Nah, terus bagi
Mereka yang kondisinya.
Atau merasa terancam.
Dan sebagainya selalu juga.
Diminta untuk berkoordinasi.
Dengan aparat keamanan setempat sehingga.
Mereka dilakukan pengamanan.
Oke, Pak Yoris sebagai senator asal Papua.
Anda pasti sudah tahu.
Sudah mendengar juga cerita ceritanya.
Serangan beruntun ini menurut Anda
Menunjukkan negara tidak berdaya menghadapi.
Kelompok bersenjata, ada krisis kenegaraan.
Karena berulang kali negara ini gagal.
Melindungi warga Papua.
Menjaga keamanan di sana.
Iya, terima kasih.
Saya kira begini.
Atau mengatakan bahwa negara gagal.
Dalam menangani persoalan ini.
Cuma yang menurut saya bahwa.
Persoalan ini kan bukan persoalan baru.
Kalau kita mau runtut ke belakang.
Terlalu jauh kita untuk berbicara ini.
Sejak tahun 65 sudah terjadi gejolak.
Kita mulai dengan kejadian
Tahun lalu di Nduga.
Yaitu dengan penembakan terhadap 17 pekerja sipil.
Egianus Kogoya mengklaim bahwa dia yang melakukan itu.
Kemudian pemerintah wakil secara tegas.
Kapolri dan Panglima mengatakan bahwa.
Dalam waktu relatif singkat 3 bulan akan bisa.
Tuntaskan persoalan ini.
Nah, ini kalau kita lihat rentetan eskalasi dari kegiatan mulai dari
Dia berpindah ke Intan Jaya.
Dan sekarang masuk ke proses proses ini kan banyak eskalasinya.
Eskalasi kan meninggi terus.
Nah, terakhir April yang lalu.
Saya nggak tahu, tapi pemerintah sudah.
Mencoba untuk meredam semua gerakan ini.
Melalui labeling yang kita kenal dengan teroris tentunya.
Ternyata kalau saya label teroris ini bukan meredam.
Kegiatan itu malah memuncak yang kita lihat.
Akhir kejadian yang terakhir yang sangat.
Biadab menurut saya pembunuhan ini, dan saya atas nama pribadi dan atas nama lembaga ingin.
Mengucapkan turut berduka cita yang mendalam.
Terhadap tenaga kesehatan, kemudian ada prajurit terbaik.
TNI yang meninggal pada saat mau mengevakuasi. Ini persoalan yang.
Menurut saya ini harus segera pemerintah mengambil tindakan tegas.
Dengan koordinasi terhadap aparat keamanan untuk menuntaskan ini. Jadi jangan ada.
Pak Yoris, Pak Yoris.
Apakah cukup kemudian ditangani oleh TNI dan juga Polri kemudian dideteksi oleh BIN saja?
Karena nyatanya tiga aparat itu kemudian tidak mampu menahan serangan berkali-kali dari kelompok bersenjata.
Apakah memang cukup hanya mereka bertiga saja, BIN, TNI dan juga Polri?
Atau perlu satgas khusus di sana, Pak Yoris?
Saya kira begini, itu sudah, jadi kita mesti tahu bahwa Pangkogabwilhan 3 itu.
Membawahi yang kita kenal dengan dua satgas di sana, Satgas Nemangkawi dan Satgas.
Nah, di sana ada organik.
Nah, saya pikir kalau aparat keamanan yang kita sekarang terjunkan di
Di Papua secara rasio saya pikir sudah memadai.
Nah, tinggal bagaimana koordinasi antara.
Intelijen tentunya dengan Satgas itu di sana di bawah Pangkogabwilhan.
Sehingga apa pun strategi yang mereka lakukan itu perlu.
Dari BIN tentunya. Aparat intelijen yang memainkan. Sehingga.
Penegakan hukum yang terukur.
Pasca Nduga itu kan kita mulai melakukan penegakan hukum yang terukur.
Polisi di depan, TNI membackup.
Dan saya pikir cukup memadai lah.
Anggota TNI yang Satgas sekarang yang berada di Papua.
Nah, sekarang pertanyaan menurut pemerintah bahwa.
Kelompok yang melakukan gangguan keamanan di Papua itu tidak banyak.
Menurut Pak Menko Polhukam.
Hanya 8 katanya. Kemudian kekuatan mereka juga hanya 30 sampai 50 orang.
Kemudian senjatanya rampasan, amunisinya rampasan.
Tapi fakta ini hari eskalasi meningkat cukup dan itu sudah mengarah kepada.
Instrumen-instrumen negara dengan melakukan teror dan lain sebagainya. Nah, ini.
Ini menjadi pertanyaan besar.
Saya pikir mungkin konsolidasi Menko Polhukam dengan seluruh jajarannya.
Dan kami dari

dari dpr kemudian
pmdasek empat dpd
Stakeholder pemangku kepentingan ini.
Harus duduk bersama-sama.
Mari kita lihat solusi apa yang terbaik.
Jadi jangan kita saling mengkambing.
Sementara kejadian-kejadian itu.
Dia berlangsung dari waktu ke waktu.
Artinya ya label teroris.
Sebagai bagian dari penanganan.
Yang kemudian menjadi strategi pemerintah.
Itu dianggap gagal ya, itu malah memicu.
Brutalitas dari kelompok bersenjata.
Jadi bukan gagal, tetapi.
Kita kan mencoba dulu dengan.
Labeling teroris, begitu kan.
Tiba-tiba di labeling.
Kemudian kita berharap.
Dengan itu kan kita bisa mengkanalisasi.
Semua gerakan-gerakan ini kan.
Dan itu saya pikir BIN punya data lengkap.
Tentara di sana sudah cukup.
Berpengalaman dalam mengatur ini dengan.
Panglima TNI dan Kapolri.
Tapi ternyata kok eskalasinya.
Makin meningkat. Ini Pertanyaan. Itu saya mau tanya. Oke.
Kenapa eskalasinya malah makin meningkat begitu?
Itu menjadi pertanyaan bukan hanya Pak Yoris.
Sebagai senator, tapi pertanyaan kami juga.
Kenapa kemudian eskalasinya malah semakin
Meningkat, brutalitasnya semakin meningkat, Pak Wawan.
Ya, memang mereka sudah.
Ada pernyataan-pernyataan yang.
Mereka sampaikan di berbagai media sosial.
Yang sudah ditayang baik ke dalam maupun keluar ya.
Memang mereka juga.
Secara terbuka kan.
Dan itu sudah kita juga pahami.
Jadi ini memang sudah.
Seperti yang disampaikan oleh Sambo misalnya.
Itu kan ya secara terbuka.
Gitu. Dan kita memang pendekatannya kan.
Tidak hanya pendekatan keamanan seperti saya bilang tadi.
Tapi pendekatan keamanan secara terukur kemudian.
Pembangunan dan juga persiapan-persiapan Pekan Olahraga Nasional.
Memang dialog juga kita tetap upayakan supaya ini.

Tetap ada, tapi kita tidak diam.
Artinya terus memburu.
Dan juga kita berupaya.
Menangkap dan dihadirkan.
Di pengadilan. Ini semua berproses.
Dan kita juga.
Minta dukungan dari semua pihak, semua stakeholder.
Ya, aparat keamanan juga.
Bergerak, kemudian kita juga.
Libatkan tokoh masyarakat, tokoh adat.
Tokoh agama yang ada.
Kemudian ikut bersama-sama.
Mengatasi karena ini menjadi.
Persoalan kita bersama.
Dan kita harapkan.
Kita redakan, penegakan hukum tetap bisa.
Kita jalankan dengan baik.
Menjelang pelaksanaan PON.
Ke-20 di sana bagaimana?
Apakah kemudian BIN mendeteksi bahwa kondisinya
Akan baik-baik saja atau malah eskalasinya
Akan semakin meningkat, Pak Wawan?
Antisipasi lokasi-lokasi dan.
Venue-venue yang ada dengan.
Juga kemudian kita.
Maupun juga menambah.
Kekuatan dari provinsi.
Lain yang ada di sana, di samping juga.
Kita berkoordinasi dengan.
Masyarakat adat kemudian.
Pemda setempat serta juga.
Kontingen sendiri juga.
Menyiapkan dari sisi pengamanan.
Keseimbangan jadi semuanya.
Bersinergi sehingga PON bisa.
Berjalan secara baik. Oke.
Oke, Pak Yoris.
Tadi Pak Wawan mengatakan bahwa pendekatan.
Tidak menjadi strategi utama.
Dari pemerintah ada pendekatan-pendekatan.
Sosiologis kemudian yang dilakukan oleh.
Pemerintah, tapi mengingat brutalitasnya.
Dan juga eskalasinya semakin meningkat.
Apakah kemudian pemerintah harus berkompromi?
Dengan kelompok bersenjata itu?
Ini kan kita melakukan dua pendekatan.
Pertama kan pendekatan.
Dialogis yang dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini kan Menko Polhukam dengan
Seluruh jajarannya. Kemudian.
Perspektif hukum. Makanya kita kedepankan.
Polisi dengan bantuan.
TNI untuk bisa.
Dalam rangka penegakan hukum. Itulah.
Satgas yang turun ke bawah.
Di bawah pimpinan, di bawah tanggung jawab.
Pangkogabwilhan.
Saya pikir proses ini harus.
Berjalan secara paralel.
Kami sudah lakukan komunikasi terus dengan.
Dengan Menko Polhukam, kemudian.
Kami selalu lakukan komunikasi.
Memang persoalan itu begini.
Kalau dialog ini sedang berlangsung terus.
Berbagai macam persoalan-persoalan yang muncul setelah.
Seperti kami dulu.
Itu kan banyak resistensi, tetapi.
Sekarang pertanyaan kita, dengan kekuatan
Aparat keamanan di sana.
Mungkin Pak Wawan bisa lebih menjelaskan.
Artinya pendekatan keamanan di sana.
TNI yang ada di sana dan kepolisian.
Rasio dengan apa yang disampaikan oleh.
Pemerintah bahwa kelompok separatis itu.
Jumlahnya tidak banyak.
Kelompok kok senjatanya rampasan.
Kenapa nggak bisa tuntas dengan
Waktu yang sudah terlalu lama menurut kami.
Jadi perlu ada ketegasan.
Sikap yang tegas dari pemerintah dalam hal ini.
Polhukam, kemudian Panglima TNI dan Kapolri.
Apalagi ini kejadian terakhir.
Ini kejadian yang tidak boleh terulang.
Ini sudah sangat tidak manusiawi. Oke.
Oke, perlu ada ketegasan.
Koordinasi begitu ya antar aparat.
Yang penting yang ditunggu adalah.
Ketegasan, tidak ada toleransi.
Dari pemerintah kepada kelompok bersenjata.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Ketegasan dari pemerintah untuk bisa menumpas.
Kelompok bersenjata ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Yoris Raweyai, anggota DPD RI.
Asal Papua dan juga Pak Wawan Purwanto.
Deputi 7 Badan Intelijen Negara.
Sekali lagi kita berdoa agar.
Apa yang terjadi di Papua kemudian bisa cepat selesai.
Dan pemerintah bisa mengambil aksi yang lebih tegas lagi.
Terima kasih sekali Bapak-bapak.